Gue akhirnya bilang mau ngelanjutin.
Bapaknya cerita, hobi nembakin babi hutan.
Lu gak ada sih di sana.
Kalau lu denger bokapnya cerita.
Lagi bersihin ban motor.
Bannya kotor, Pak.
Mana ada ban motor yang bersih, Mas.
Blok B7 di mana ya, Mas?
Oh, di sana, Pak.
Hobi gue tuh berburu.
Berburu pakai senapan.
Lu harus tahu.
Bagian mana yang harus dibidik?
Di bagian antara dua mata.
Kijang, rusa, babi hutan, sama aja.
Pakai kaliber 22, lu bisa jatuhin dia.
Sekarang gimana perasaan sama Nadia?
Mau bubar? Apa lanjut?
Mulai sekarang aku bakal jaga diri.
Jaga jarak dari teman-teman cowok.
Lu juga mesti jaga diri.
Lu mesti jaga jarak sama temen-temen.
ada earth klem lavoro bryantnya kan
persen.
itu tak kucel
Eh, Abang.
Abang kenapa nggak naruh lebih gede aja?
Ntar kan ini bisa ikut program bayi tabung.
Iya. Kalau gitu jual aja perhiasan lo.
Ntar kalau ketahuan orang malu.
Siapa sih itu?
Warga sini, anaknya emang aneh.
Aku gak nyangka kalau ternyata kamu beneran serius.
Kalau aku sih sependapat sama papa.
Pacaran jangan kelamaan.
Yang rugi perempuan.
Cowok sih enak.
Tadi kayaknya di dalam ada yang pamit pulang sama papa.
Gak tahu nih.
Gue jadi betah gitu.
Kalau berduaan sama lu, Nat.
Ya udah deh, gue pulang dulu ya.
Pamit sepatunya nggak dibawa?
Oh iya bener.
Pulang dulu ya. Assalamualaikum.
Gue pinjemin cuma 3 bulan.
Makanya gue pinjam sama lu.
Udah, bini lu pasti kasih deh.
Mendingan langsung aja samperin ke sono.
Biar cepet urusannya.
Lo emang brilian. Hari ini lo luar biasa nih.
Tenang, tenang. Ntar, ntar, ntar, Bang.
Jangan suka ngagetin begitu, untung nggak tumpah.
Sendal lu mana?
Yo ngalah Tin, wong angsuran aku aja yang kemarin belum beres.
Udah mau nawarin barang lagi.
Ih, siapa yang mau nawarin?
Nah, terus kamu mau nagih? Kan belum waktunya, Tin.
Tina teh mau tanya.
Mobilnya Kang Rijal teh cicilannya berapa sebulan?
Belinya cash kok.
Oh, bagus ya.
Ya bagus, wong buat taksi online.
Belanjaannya mau belanja apa lagi?
Gak usah, Mak tadi nitipnya cuma ini aja kok.
Gue akhirnya bilang mau ngelanjutin.
Bapaknya cerita, hobi nembakin babi hutan.
Gitu aja takut.
Lu gak ada sih di sana.
Kalau lu denger bokapnya cerita, gue jamin lu kencing di celana.